Di tengah naiknya harga BBM serta kemacetan di ibu kota,
Pemprov DKI Jakarta terus berbenah agar masyarakat semakin melirik transportasi publik.
Salah satu kendaraan umum yang mulai bersolek yakni angkot.
Sejak awal tahun 2022, sebagian angkot atau mikrotrans di DKI Jakarta dilengkapi fasilitas pendingin udara.
Di antara yang sudah beroperasi adalah koridor 10A rute Cikini Gondangdia.
Kini penumpang angkot tidak perlu lagi membuka jendela jika kegerahan.
Karena sudah ada AC atau pendingin udara di bagian kursi penumpang.
Karena kan emang sekarang angkot yang ini sebenarnya angkot yang di-upgrade dari yang sebelumnya ya.
Sekarang udah ada AC, terus pakai Jaklingko harganya masih 0 rupiah.
Dan kebetulan juga kan apa namanya, kalau mungkin kita bandingin transportasi publiknya udah jauh lebih nyaman lah.
Karena saya memilih Jaklingko lebih ada.
AC-nya nyaman, lebih enak aja, adem.
Meskipun masih di koridor yang sama, yakni 10A, tapi nampaknya belum seluruh armada Jaklingko ini difasilitasi dengan AC.
Seperti armada yang saat ini saya naiki masih menggunakan AC alami, yakni angin sepoi-sepoi.
Jadi kalau dari segi kenyamanan tentu lebih nyaman yang menggunakan AC ya.
Tapi walaupun belum ada AC-nya, seluruh armada Jaklingko sudah terfasilitasi dengan kamera pengintai.
CCTV. Jadi kalau dari segi keamanan pasti seluruh armadanya aman.
Pengamat transportasi sekaligus Ketua Dewan Transportasi Kota Jakarta Haris Muhammadun mengatakan,
Peralihan masyarakat dari kendaraan pribadi ke transportasi umum dapat menghemat BBM.
Ketika misalnya 40 orang itu menggunakan mobil satu-satu.
Jadi ada 40 orang ke titik A, dari titik A ke titik B.
Lalu kemudian 40 orang tersebut beralih, semuanya menggunakan satu bus.
Maka pasti konsumsi 40 mobil dengan konsumsi satu bus itu pasti akan berubah.
Saya pikir beralih ke angkutan umum adalah solusi cerdas.
Selain untuk menghemat BBM, juga untuk menciptakan kualitas udara yang lebih baik.
Dan juga untuk menghindari kemacetan serta bermobilitas dengan efisien dan efektif.
Hingga September 2022, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyebut.
Telah menyiapkan 60 angkot berpendingin udara.
Yang juga terintegrasi dengan moda transportasi lain.
Seperti Transjakarta dan kereta komuter.
Saya pun tak mau kelewatan menjajal angkot yang dingin.
Kini naik transportasi massal di Jakarta menjadi jauh lebih nyaman.
Karena unit armada Jaklingko atau Mikrotrans sudah tersedia nih.
Fasilitas baru yakni AC.
Jadi saya pun ada di dalam angkot merasa jauh lebih adem dan nyaman banget.
Apalagi kalau kita inget ya, tarifnya pun murah banget, cuman Rp0 aja.
Ini kalau sekarang saya ada di dalam mikrotrans sendirian, pakai AC.
Aduh, jadi ngantuk bawaannya, enak kali ya kita tidur di Mikrotrans.
Pak, ingetin saya Pak kalau udah mau turun nanti ya Pak.
Ke depan, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan terus menambahkan armada.

Di tahun 2030 bisa mencapai 4 juta penumpang per hari.
Jadi target 4 juta itu bukan hari ini, itu 2000.
Sekarang alhamdulillah dari kemarin 350 ribuan sudah menjadi 1 juta.
Tinggal kita teruskan trennya.
Di sisi lain, untuk dapat menggunakan mikrotrans.
Penumpang diharuskan mempunyai kartu Jaklingko atau kartu elektronik lain.
Para penumpang pun hanya diperkenankan naik dan turun di tempat.
Yang sudah ditentukan.
Yakni di halte pengumpan Transjakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.